Di samping itu bukan hanya BPUM saja, ada beberapa insentif lainnya seperti subsidi bunga.
Kemudian penempatan dana pemerintah pada bank umum.
Kemudian adanya penjaminan kredit modal kerja yang melalui imbal jasa penjaminan.
Juga adanya PPh final bagi UMKM yang ditanggung oleh pemerintah.
Dan yang terakhir adalah BPOM ini sendiri.
Kami sendiri di kementerian sangat gencar bagaimana di sisi terutama yang membeli produk ya.
Artinya UMKM ini kan kalau produknya ada, bagus, tapi tidak ada yang membeli, kan ini juga sulit.
Nah, salah satu langkah juga bagaimana 40% APBN.
Itu bisa dilakukan, dilaksanakan oleh UMKM.